Berolahraga jet ski di aliran Sungai Kaliporong, tepatnya di kawasan Desa Kalisogo, Kecamatan
Jabon, Sidoarjo, Jawa Timur menjadi sensasi tersendiri. Meski berbeda bukan di pantai atau laut, sensasi
Berolahraga ekstrim jet ski di Kali Porong ini tak kalah seru. Pengunjung yang baru pertama mengendarai
Jet ski akan mendapat pelatihan singkat dari instruktur. Kenapa? Untuk atletnya sendiri kita emang
Udah ada instruktur yang udah bersertifikat, biar kita arahkan menjadi atlet untuk Asian.
Games, SEA Games yang di mana untuk olahraga jet ski sendiri ini kan udah taraf internasional.
Pengunjung mengaku senang karena dapat menikmati jet ski tanpa harus ke kawasan pantai.
Seru ya, karena ini pengalaman pertama bagi saya. Terus saya juga belum pernah tahu sih di Sidoarjo kayak gini, masih baru pertama kali ini.
Biaya yang harus dikeluarkan untuk menikmati jet ski ini mulai dari Rp150.000 hingga
4 jutaan rupiah untuk tur jet ski sepanjang 40 km melintasi hutan bakau.
Berjetski di Kali Porong ini sudah dibuka sejak 2 bulan lalu.
Selain menjadi sarana hiburan buat warga, dimaksudkan untuk mengenalkan olahraga.
Jet ski kepada warga. Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.